Belanjaannya tuh gak ada yang namanya wortel. Aduh, Najwa, emang siapa sih yang bilang mau masak?
Itu beli wortel buat hiasan, ngerti? Hello, aduh princess, harusnya kita itu beli bahan masakannya. Terus.
Baru beli hiasannya. Aduh, Najwa, please deh. Ah, Najwa. Emang gak ada apa restoran yang deket-deket?
Sini gitu, tinggal dipesan, abis itu dianterin. Udah selesai, nggak usah dibawa ribet gitu deh.
Please. Ya kan? Aduh Najwa, pokoknya tenang aja. Kalau sama Princess Lia ini.
Pingsan. Aduh. Najwa, Najwa cantik. Bukan gitu maksudnya Princess Lia. Maksudnya Princess Lia, kok di sini?
Nggak ada koki cilik ya? Emang mereka nggak masak juga ya? Bilang dong, Princess. Tadi Princess.
Udah bilang. Iya, jadi mereka itu nggak ikutan ke pasar karena tadi mereka ketemu sama tukang.
Ayam potong di depan pesantren. Jadi dia langsung beli ayam.
Gitu nggak pakai bumbu, Ustazah? Iya. Amelia kayak nggak pernah sekolah aja.
Kita mondok. Iya, maksudnya ke situ. Ini maksudnya empok. Kalau mereka itu koki profesional. Jadi
Sekalipun beli bahan masakannya dadakan, mereka selalu siap.
Kayak kita repot-repot ke sono kemari, bangun-bangun subuh.
Princess Leo juga gini-gini koki profesional.
Masak air doang bisanya.
Tak bisa dia gosok kau.
Ayo, waktunya keburu habis. Kalian sekarang berbelanja ya.
Gak ada ya.
Kalau di sana itu kalau nggak salah tuh.
Wah, cukup itu besar ya. Nah.
Nah, ini loh kepitingnya.
Kita kepitingnya yang itu aja karena yang itu lebih gede.
Iya, banyak dagingnya. Pak Gede.
Yang itu kepitingnya harganya berapa ya?
Kalau yang gede 120.000.
Gede.
Lebih mantap.
Itu.

Kalau yang gede 120.000.
Itu mah Pak, mahal tenan, Pak.

Pak, temen saya udah nawar 60 ribu loh.
Belum dapet, Dek.
Aduh, jangan 100.000.
Aja.
Utang, utang, utang, utang. 70.
rp tujuh puluh aja pak
Masih belum dapat.
Aduh, ini mahal tenan lho, Pak.
Kalau nggak bisa.
Mendingan kita orang cari tempat lain aja yuk.
Cari ke tempat yang lain.
Kan susah saya nyarinya.
Ya kan banyak.
Terus itu ada tuh di ujung sono.
Belakang juga ada. Ah, Ya udah. 75.

Nggak sia-sia aku punya teman kayak Asun nih.
Aku juga dong. Yuk. Jangan bawa. Wah. 50, 60. 50,
Oke ya, pas ya. Terima kasih adik-adik ya.
Oh, siapa lagi nih?
Pak, sama-sama.
ini dia ikannya
Jadi berapa, Pak?
Ini 30.000. Makasih banyak ya. Iya.
Abis ini kita beli apa lagi ya?
Jangan sampai salah-salah lah, Lilis.
Nanti masakan kita ini tak enak, tak sedap.
Iya, insya Allah gak salah kok.
Itu si Sobri, Indra, dan Lukman mau jalan ke mana itu kayak gitu?
Mendingan kalau begitu kita beli wortel aja dulu.
Makasih ya.
Makasih ya, Pak.
Kalian masih ingat kan?
Bumbu bumbu yang waktu itu.
Ustadz Musa paling.
Masih inget kan?
Itu yang waktu itu dikasih sama Ustadz Musa.
Yang dikasih tahu.
Kamu ikut nggak?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Buat apa kita ngapalin resep-resepnya dan bumbu-bumbunya?
Disuruh hafalin.
Gimana caranya kita masak kalau kalian itu nggak tahu atau lupa bumbu dan resep-resep buat masak bebeknya?
Kamu inget nggak, Ndra?
Ya, kalau ngomong sama Lukman mah gitu.
Nih, biar aku jelasin.
Kok aku mah tahu.
Kan kita harus bikin bebek bakar kan?
Nah, yang awal-awal kita harus beli bebek.
Ya.
Mondra.
Kalau kayak gitu mah aku juga tahu.
Bumbu dan resepnya yang dikasih tahu sama Ustadz Musa.
Dan suruh hafalin biar kita itu bisa masak.
Kalau nggak ada bumbu dan resepnya, aduh, ambar lah tuh masakan.
Aduh, aduh, aduh.
Sekarang yang pertama kita harus beli bebeknya dulu.
Nah, itu dia wortelnya.
ini yang aku yang bersedia saya ambil
nah bisa sih ya
Deh, ah.
ah dah jua
Itu bukan masalah tarik-tarikan.
Wortel atau apa?
Ini tuh masalah prinsip, prinsip.
Iya.
Kalian ini mau beli sayur apa main-main sih?
Pokoknya saya nggak mau tahu.

Beresin dulu. Enak aja. Ayo. Kita. Udah Butet, sabar aja. Untung lagi puasa. Kalau enggak. Hello.
Aduh, Princess, kita tuh ngapain sih harus beli wortel? Kan perasaan di daftar belanjaannya tuh gak ada.
Namanya wortel. Aduh, Najwa, emang siapa sih yang bilang mau masak? Prinses Lia itu beli wortel buat
Hiasan, ngerti? Hello, aduh princess, harusnya kita itu beli bahan masakannya, terus baru.
Beli hiasannya. Aduh, Najwa, please deh. Ah, Najwa. Emang gak ada apa restoran yang
Deket-deket sini gitu, tinggal dipesan, abis itu dianterin. Udah selesai. Nggak.
Usah dibawa ribet gitu deh, please. Ya kan? Aduh Najwa, pokoknya tenang aja. Kalau sama Princess Lia.
Oke. Nanti kita beli makanannya.
Abis itu kita beli hiasannya.
Jadi makanan tuh ntar kita hiasin.
Supaya nggak begitu kelihatan.
Kalau itu makanan kita beli.